Untuk mencegah penyebaran virus corona, sebagian besar universitas di Indonesia menerapkan kuliah daring.
Namun ada saja tingkah kocak yang dilakukan mahasiswa saat mengikuti kuliah untuk menghilangkan bosan.
Sebuah video memperlihatkan seorang mahasiswa menggunakan jurus ninja di tengah-tengah sesi kuliah.
Tiba-tiba muncul asap putih dari bawah dan pria itu menghilang bak ninja dari seri animasi Jepang.
Video yang telah diputar sebanyak lebih dari 1 juta kali ini diunggah oleh akun Twitter @tokebi pada Senin.
Video tersebut memperoleh lebih dari 60 ribu likes di Twitter hingga hari Kamis.
Aksi kocak mahasiswa Bak Ninja itu menarik perhatian publik di media sosial, salah satunya penyanyi Kunto Aji.
Ia mengaku terhibur hingga penasaran bagaimana mahasiswa tersebut bisa menghilang.